Serbu diskon hanya di Motion Pay.
Bikin gue merinding aja lu kakak.
Gue kira kuntilanak.
Ternyata lu ngapain sih lu nangis di situ?
Kelakuan si Misro lagi nih.
Gua pikir tadi Mbak Kunti siang-siang tengah bolong gini nongol.
Bikin Tata tambah sedih deh. Masa Tata disama-samain sama Ke sana sekarang ya. Ingat.
Pokoknya kalian semua jangan macem-macem dulu.
Apa-apa.
Sampai gue datang ke sana atau mending.
Kalian pergi dulu dari situ ya. Oke, Boy. Ada apaan sih? Kok serius banget kayaknya? Iya, es balok lo kenapa?
Kenapa sih gak jawab gue? Eh, tunggu, tunggu.
Ini kenapa kita muter balik?
Kita kan harus ke sekolah kepribadian.
Aduh, mau ngapain sih? Balik lagi.
Lo masih mau nantangin gue?
Enggak, Bang, enggak, Bang.
Lu pergi bawa anak-anak lu semua dan bilang ke yang lain.
Kalau tempat ini udah jadi milik geng serigala.
Dul, kita harus gimana nih, Dul?
Si Boy nyuruh gua untuk Sherlock dan untuk kita kabur dari sini.
Nah, itu dia maksud gua.
Mendingan kita kabur, Bon.
Padahal gua udah ngebayangin makan bakwan di sana, Dul.
Ah, pikiran lu makan doang, Bang.
Pantasan lu nggak kurus-kurus.
Gemuk-gemuk kali, Dul.
Tadi pagi tuh gue udah nimbang, Dul.
Berat gue tuh udah turun.
Lu percaya nggak, Dul?
Tinggalin gua, Dul.
Rob, itu bukannya anak klub warrior?
Waduh, ketahuan gua.
Tungguin gua.
Dul, tunggu gua, Dul. Woi! Woi! Woi, berhenti ya!
Dul, tungguin gue.
Tolongin gua. Woi,
Bon, berhenti lo, Bon.
Rambut gua. Ikut gua. Ikut.
Jahat banget.
bun bantu lu bun
Ah, iya Mbak Kunti.
Mana ini kampus mendadak horor kayak gini?
Bikin gue merinding aja.
Ternyata lu ngapain sih lu nangis di situ?
Kelakuan si Misro lagi nih.
Ngapain lu di sini nangis?
Gua pikir tadi Mbak Kunti siang-siang tengah bolong gini nongol.
Bikin Tata tambah sedih deh.
Masa Tata disama-samain sama Kunti?
Ya abisnya Ian merinding denger Tata nangis.
Ian pikir kuntilanak.
Tata tuh sedih banget, Ian.
Soalnya Tata habis dimarahin sama Sila.
Katanya Tata itu gagalin rencana Sila terus.
Tatang gak mau bilang sama Ian.
Karena nanti kalau misalnya Sila tahu Tata cerita sama Ian.
Yang ada Sila makin marah sama Tata.
Belum lagi nanti Tata dicewek-cewek.
Gua sasarannya.
Tata harus denger nih omongan Ian.
Kan Tata tahu sendiri Sila orangnya gimana.
Mulutnya emang pedes.
Jadi nggak usah dimasukin ke hati.
Sila tuh juga bilang.
Katanya gara-gara Tata itu lemak. Emang iya? Iya.
Tata memang punya kekurangan.
Dan Tata juga harus ingat.
Setiap orang itu punya kekurangan dan kelebihannya masing-masing.
Jadi kekurangan Tata ini bukan berarti bikin Gary gak suka sama Tata.
Tapi.
Kenapa sih Gary itu selalu aja cuek sama Tata?
Tiap kali Tata deketin Gary.
Gary itu selalu pergi ninggalin Tata.
Ini kan tandanya.
Gina tuh gak suka sama.
Tata mau pinjem bahu Ian.
Supaya nggak kelihatan.
Tata nangis.
Depan anak-anak.
Kampus lihat tata.
Makin nangis.
Maksudnya apa sih belakangan ini ngedeketin gue tapi.
Tapi malah kayak gini.
Kenapa lo sama Ian sih, Tak?
Tapi kenapa gue jadi sebel gini?
Tata kan bukan siapa-siapa gue.
Kenapa juga gue harus gak rela lihat Ian sama Tata?
Apa jangan-jangan gue suka sama.
Oh, berdua habis mana? Diam. Lu berdua mata-matain kita.
Lo berdua mau ke mana, ha?
Lu berdua udah gak bisa lari lagi.
Nah, ini kan akibatnya.
Stop! Berhenti lo semua!
Gue gak pernah perintahin lo semua.
Untuk bikin onar.
Itu bikin malu geng serigala.
Mending lo semua sekarang.
Kayaknya ada yang lupa nih.
Bukan lagi leader geng serigala.
Lo itu udah bukan bagian serigala, Mon.
Jadi gak ada hak.
Untuk atur-atur kita.
Kalau lu emang pengen jadi anak geng serigala.
Lu harus nurut sama gue.
Sekarang yang jadi leader geng serigala.
Kaki lo udah pincang.
Gimana lo masuk geng serigala lagi kalau begitu?
Aku.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa